Sayang, Mama mau lihat dong seperti apa.
Mama, jangan aneh-aneh deh.
Ya masa di sini sih, apalagi aku gak ada gitar di sini.
Ya Bu, ada apa?
Oh iya Mbak, di restoran ini ada gitar gak?
Ya ada, sebentar saya ambilkan.
Gue boleh nggak gantiin posisi lo jadi pasangannya Roman di musikalisasi puisi?
Eh, lo amnesia ya? Sekarang kan waktunya kita latihan.
Lo yang amnesia. Lo lupa, gue bilang gue mau ngundurin diri.
Apa-apaan sih? Roman?
Biarin aja biar dia belajar.
Mas, tapi kan kasihan dia, Mas.
Udah, kamu ikut aja.
Ayo. Oh, kamu itu ngelawan ya? Berani ngelawan ya?
Yang mulai duluan ya, bukan saya, Om.
Udah.
Om mau pergi apa enggak?
Kalau nggak saya teriakin satpam nih.
Kita nggak apa-apa.
Enggak kok, Tante gak apa-apa.
Roman, kamu gak apa-apa kan?
Tadi aku ngeliat Roman berantem sama laki-laki tadi.
Itu orang yang tadi itu.
Tadi mau ngejamret mama.
Terus untung aja ada Roman nolongin mama di sini.
Gitu, tapi mama gak apa-apa kan?
Kamu ngapain di sini?
Loh, kan aku udah bilang sama mama.
Aku mau janjian sama temen aku di kafe.
Bukan sama dia.
Janjian sama temen aku yang lain, mah.
Kok bisa samaan?
Mana gue tahu.
Yaudah, yaudah. Gimana sambil nunggu Karin, kita cari makan aja sama-sama.
Biar mama yang traktir ya.
Wulan, Mama itu harus berterima kasih sama Roman.
Karena dia udah nolongin mama, ya. Yuk. Iya, Tante. Ayo dong.
Satu, dua.
Agak.
agak ngeblur nih tengok
tunggu lagi ya
tunggu lagi ya
Itu kan.
Cuma nyokap gue balik duluan.
Lu biasanya bertiga sama Carlo.
Beli pulsa dia.
Mau perpanjang paket katanya.
Lu di sini sendirian ada lilin nih.
Siapa yang ngepet nih?
Kan ini settingan.
Bercanda namanya juga. Ah.
Wulan itu kalau di sekolah kayak gimana?
Jelasinnya cukup pakai satu kalimat.
Seneng lihat orang susah.
Susah lihat orang senang.
Yang ada lo.
Seneng liat orang susah.
Tante lihat kan?
Mukul kan?
Jangan percaya sama orang ini.
Dia itu pembohong.
Lo harusnya tetap jadi ikut lomba dong sama gue.
Malah ngundurin diri.
Yang duluan ngundurin diri siapa?
Emang gue jadi?
Kalian kok jadi berantem gini sih?
Jadi di sekolah itu ada seleksi lomba musikalisasi puisi.
Kebetulan kepala sekolahnya itu.
Masangin kita berdua, Tante.
Jadi aku yang baca puisi, dia yang iringin pakai gitar.
Mau lihat dong seperti apa.
Mama, jangan aneh-aneh deh.
Ya masa di sini sih?
Aku gak ada gitar di sini.
Ya Bu, ada apa?
Di restoran ini ada gitar gak?
Ya ada, sebentar saya ambilkan.
Siap belum puisinya?
Semua orang menginginkanmu.
Namun tak semua orang dapat menjagamu.
Kau datang tanpa dikira.
Dan kau pergi tanpa menyapa.
Kau indahkan dunia.
Tapi tak lupa menabur luka.
Aku mohon padamu.
Jangan datang untuk pergi.
Penampilan kalian berdua itu luar biasa.
Keputusan aku itu udah bulat.
Aku udah ngundurin diri.
Kamu gak bisa kayak gitu dong.
Lagian ini semua itu kan demi nama baik sekolahan kamu juga.
Ntar aku pikir-pikir dulu deh.
Kok belum datang juga?
Sorry banget ya.
Gue kayaknya gak bisa ke sana deh.
Hujan, hujan gede di rumah gue.
Jadi gue gak bisa ke sana.
Aduh, aduh, aduh.
Suara lo gak jelas deh, kresek-kresek gitu.
Nanti telepon lagi ya.
Jelas suaranya.
tapi kayaknya dia gak ada suara

Kalau gitu gue pulang ya.
Pulang dari sini anterin aku ya, Mah.
Ke rumah temen aku. Rezeki ini.
Masih banyak duit.
Kurang ajar lo ya.